Pemerkosaan atau apa, Bu, hasil Di dalam persidangan tidak pernah bercerita masalah pemerkosaan ya, Pak.
Kalau dari hasil otopsi, hasil pada saat ini bukan hasil otopsi, hasil ketika pertama kali.
Ditemukan sperma. Sperma. Cuman tidak juga dapat dijelaskan sperma itu milik siapa. Siapa? Milik siapa? Milik siapa? Dokter juga tidak bisa menjelaskan itu.
Di dalam persidangan tidak pernah bercerita masalah pemerkosaan ya Pak? Ingat?
Di dalam dakwaan tidak ada masalah pemerkosaan.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.